Terus gara-gara siapa lagi?
Mendingan lu jauhin Wulan.
Lo harus melihat kenyataannya dong kayak gimana.
Gue udah usaha kayak gimana sama Gavin juga.
Gue setuju, Fon.
Dan gara-gara kelakuan lu.
Gue jadi kena sialnya selalu.
Gak sini, gak sini, gak sini.
Untung gak dilihat Roman.
Mbaknya ngagetin.
Tadi Bapak nyariin Non.
Katanya Bapak telepon handphonenya nggak aktif.
Bibi bilang aja Non belum pulang.
Tadi katanya kalau Non udah sampai.
Non disuruh langsung ke rumah sakit Daya Medika.
Soalnya ibu masuk rumah sakit, Non.
Mama masuk rumah sakit.
Yaudah, kalau gitu aku sekarang ke rumah sakit.
Suster, saya cari.
Dia masih di IGD.
Masih diperiksa sama dokter.
Mari kita bicarakan di ruangan saya, Pak.
Terima kasih ya kamu sudah bantuin mamanya Wulan.
Saya sekalian balik ya.
Sam, lo di sini juga ada yang sakit?
Iya, tadi tuh gak sengaja ketemu di cafe Mozaik.
Habis itu pas dia mau pulang dia pingsan.
Gak tau sih, tadi kayaknya sendirian deh.
gue udah telfon lo gak ada yang angkat angkat
Ya udah, terus akhirnya gue telepon Om Andika deh.
Dan katanya gue langsung suruh bawa ke sini aja.
Mama ngapain ya ke kafe sendirian?
Yaudah, Sam, makasih ya.
Sekarang gue mau ngeliat nyokap gue dulu.
Ya udah deh.

Lo semakin jauh untuk bisa gue.
Capai.
Siapa lagi sih ah?
Lo bisa ke sini nggak?
Ada yang pengen gue omongin sama lo.
Ngomongnya nggak bisa ditelepon aja.
Karena ini sesuatu yang sangat penting.
Mendingan lo sekarang cepat ke sini.

Tapi ini tentang Roman sama Wulan.
Roman dan Wulan.
Tadi gue ngeliat Roman sama Wulan tuh jalan.

lo pasti penasaran
Beneran.
Makanya lo cepetan ke sini.
Gue bakal nunjukin semua buktinya sama lo.
Bukan urusan gue.
Songong banget sih, Sam.
Gue udah ngomong sampai berbusa-busa.
Tapi dia tetap nggak mau.
Padahal kan gue pengen dia ngeliat semua buktinya.
Supaya dia sama Roman tuh berantem lagi.

Widih, pada di sini ternyata. Bentar, bentar.
Ya, bro. Lu? Lu?
Pada banyak gini sih?
Abis digebukin nyokap apa bokap?
Ini semua gara-gara dia.
Tahu nggak siapa?
Kok gua sih, Rey?
Terus gara-gara siapa lagi?
Mendingan lu jauhin Wulan.
Lu tuh gak cocok.
Lo harus melihat kenyataannya dong kayak gimana.
Gue udah usaha kayak gimana sama Gavin juga.
Dan gara-gara kelakuan lu.
Gue jadi kena sialnya, selalu.
Gak sini, gak sini, gak sini.
Lu?
Suruh gue nyerah.
Lo suruh gue nyerah.
Gue gak akan nyerah.
Gua gak suka dibentak-bentak.
Asal lo tahu.
Gua udah pernah nyerah satu kali.
Saat Roman ngerebut Bella dari gua.
Dan itu semua nggak akan terjadi lagi.
Wulandari akan tetap jadi milik gua.
sampai kalau vijaya kelihatan denganjalancenya
Cuma mau bilang, hati-hati nyeblos di got.
Kenapa aku senyum-senyum? Habis dapet lotre.
Gue cerita gak ya sama mereka kalau gue habis jadian sama Wulan?
Eh, kok bengong?
Eh, Man, bantuin kita dong, Man.
Belum pulang dia, dia pemaunya cari-cari terus.
Tapi udah kalian telpon?

Udah kita telepon tapi ya.

udah kita telpon tapi ya

Gue yakin sejauh jauhnya dia pergi.
Siapa sih yang berani nyulik?

Hanya gitu, Man. Masalahnya Bobby ngilang pas dia lagi galau.
Itu kondisi dia lagi galau.
Pada saat dia ngilang itu masalahnya, Man.
Kalau dia bunuh diri gimana?
kalau dia bunuh diri gimana
Galau kenapa dia?
Galau kenapa?
Si Bobby so tau kalo Gina pacaran sama Daren.
Ma, ya ampun, Mama kenapa sih kok bisa masuk rumah sakit?
Wulan, enggak apa-apa. Mama tuh cuma lemes aja kok.
Oh ya, Min. Tadi.
Handphone kamu ketinggalan di rumah.
Makanya mama cemas banget.